Untuk memperingati Hari Jadi Sumedang ke-440 tahun,
Pemerintah Kabupaten Sumedang menyelenggarakan Festival Tahu dan Ubi Cilembu.
Tidak kurang 110 ribu tahu dan 1 ton setengah kilo ubi disiapkan dalam acara ini.
Warga pun sempat berebut tahu dan ubi yang dihidangkan.
Antusiasme warga Sumedang dan wisatawan terlihat saat Festival Tahu dan Ubi Cilembu
Digelar pada Minggu pagi.
Para pengunjung saling dorong dan saling himpit saat tahu dan ubi cilembu mulai dihidangkan.
Bahkan beberapa orang anak sempat terjepit oleh orang dewasa yang saling berebut ubi.
Beruntung tidak sampai jatuh korban dalam acara ini.
Pengunjung yang hadir dalam acara ini mengungkapkan kegembiraannya.
Tahunya pada enak-enak.
Dapat tahu banyak kan tadi?
Oh, gitu.
Lebih baik lagi lah gitu.
Sempat berebut nggak, Bu, tadi, Bu?
Iya dong, banyak orang.
Festival Tahu dan Ubi Cilembu ini diselenggarakan dalam rangka peringatan Hari Jadi Kabupaten Sumedang ke-400.
Penggagasnya adalah pemerintah Kabupaten Sumedang dan Perhimpunan Hotel Indonesia Sumedang.
dan kita menyiapkan satu ratus sepuluh ribu tahu

10.000 tahu dan itu dinikmati secara gratis, dan kita juga menyiapkan satu.
Ubi Cilembu dan dinikmati secara gratis.
Dan alhamdulillah itu habis dalam waktu 3 menit.
Jadi ini menandakan bahwa antusiasme dari masyarakat Sumedang dan masyarakat Jawa Barat ini sangat luar biasa. Di blok, baru di.
Rencananya, festival ini akan dijadikan agenda rutin Kabupaten Sumedang untuk menarik kunjungan para wisatawan.
Yanuar Aditya, Kabupaten Sumedang.